Pertunjukan kemampuan pesawat Super Tucano dari Skuadron Udara 21 Lanut Abdurrahman Saleh Malang.
Pada Festival Kedirgantaraan Bandung Airshow 2017 berhasil menyedot perhatian pengunjung.
Lalu bagaimana spesifikasi dan kemampuan pesawat tersebut?
Zayul Haq mengulasnya untuk Anda.
EMB 314 Super Tucano merupakan hasil pengembangan pesawat latih EMB 312 Tucano.
yang dirilis pertama kali oleh embraer pada seribu sembilan ratus delapan puluh tiga
Indonesia memiliki 16 pesawat EMB 314 Super Tucano.
Yang dibeli pemerintah Indonesia dari Brazil pada 2012 lalu.
EMB 314 Super Tucano terdiri dari dua versi.
Tipe A29 ALX kursi tunggal dan AT29B kursi ganda.
Dan versi kursi ganda inilah yang dimiliki oleh TNI Angkatan Udara.
Mengemban tugas yang multi-role dengan penekanan serangan ke permukaan.
Memiliki kemampuan manuver yang lincah.
Peruntukannya sendiri di Skadron.

Main role-nya adalah sebagai pesawat tempur taktis.
Atau pertempuran udara ke darat, air to ground.
Kemudian sangat efektif untuk melaksanakan counter insurgency.
Atau anti gerilya.
Semuanya adalah versi dual seat.
Jadi tidak ada yang versi solo.
Sehingga semuanya bisa digunakan untuk dual crew.
Menyadari kodratnya untuk membabat sasaran di darat dalam jarak dekat.
EMB 314 Super Tucano tentunya memerlukan perlindungan.
e mb tiga ratus empat belas super tucano tentunya memerlukan perlindungan

Berat 250 kg. Untuk perangkat navigasi, EMB 314 Super Tucano telah dilengkapi Global Positioning System.
Seluruh komponen tersebut dapat memberi petunjuk secara tepat dan akurat.
Kecanggihan lainnya, EMB 314 Super Tucano juga telah dilengkapi teknologi autopilot.
Di gelaran Bandung Air Show 2017.
EMB 314 Super Tucano memperlihatkan kehebatannya.
Jadi pada intinya sebenarnya kita melaksanakan simulasi airstrike.
Jadi tidak menggunakan amunisi tajam.
Tapi hanya simulasi saja.
Jadi kalau misalkan masyarakat tidak pernah melihat.
Atau ini sangat kesempatan yang sangat langka.
Ditilik dari jarak jelajah,
EMB 314 Super Tucano mampu menampung bahan bakar sebanyak 1.600 liter.
Total maksimum jangkauan terbangnya 2000 km.
Dan dapat terbang hingga 7,5
EMB 314 Super Tucano memiliki kecepatan jelajah maksimum 600 km per jam.
Zai Ul Haq, Bandung.